Si Utara. Nggak tahu, Bang. Saya belum pernah ke sana. Payah lo. Maaf, Bang. Emang Bang Udin tahu?
Ibu kota Sulawesi Utara, Manado. Kok Bang Udin tahu? Emang Bang Udin pernah ke sana? Gua lihat.
Di TTS ada 6 kotak. Huruf depannya M, tengahnya N. Ya Manado.
Masih ada ya? Tinggal dua kali lagi, Mak. Kalau bisa cepat begini terus, kita bisa terima orderan.
Lagi. Alhamdulillah ya, Mak, udah mau lebaran. Yang pesen banyak terus ya, Mak. Iya. Berarti mereka tahu.
Biar yang mesen gak kecewa, kita bikinnya harus cepet ya, Mak. Betul kan, Mak?
Mak cuman berdoa aja supaya lo kagak sakit. Kenapa, Mak? Ya kalau lo

Yang di oven masih banyak?
Tapi lebihannya doang.
Yaudah, masukin aja dulu yang ke toples.
Buat yang pesenan ya.
Kelebihan kuenya ada banyak nggak?
Mau lo makan?
Tati cuma tanya doang.
Masih banyak kok, Pok.
Nanti cobain aja pas buka.
Oh, ada, sebentar.
Ban gerobak saya kempes, Det.
Gak ada gue kompak.
Lo kalau kempes ke bengkel aja.
Ya udah, saya bawa ke bengkel aja.
Nanti yang ngantar Bang Ojak, Mak.
Mak, saya mau beresin perabotan dulu ya di dapur.
Nggak usah pakai bilang kali, Mbak.
Kalau mau beresin ya beresin aja.
Kan udah kewajiban.
Abis pakai diberesin.
Saya cuma ngasih tahu doang.
Siapa tahu emak mau masak yang lain buat bukaan puasa nanti.
Jadi saya siapin dulu.
Betul kan, Mak?
Lo beres-beres dulu ya.
Mak mau lihat di kulkas ada makanan apa.
Jadi tahu mau masak apaan.
Eh, Bapak, Pak. Bapak mau ke mana toh?
Mau ke bengkel, Bu.
Lah, ngopo ke bengkel kok bawa-bawa gerobak?
Ban gerobaknya kempes, kelihatannya bocor, bapak mau tambal.
Lah, kalau ke bengkel itu kan bannya aja bisa dibawa, Pak.
Lah, ndak bisa gimana toh?
Bannya itu kan bisa dilepas, terus bannya aja bisa dibawa ke bengkel.
Ya, maunya sih gitu, Bu.
Tapi bapak gak punya kunci-kunci buat ngelepas bannya.
Tis, ntar sore gue mau ajak bini gue belanja buat lebaran.
Wah, hebat kamu, Jak.
Saya mah nanti aja jak ah.
Kang Tisna naik motor ke kampungnya.
Mending naik bis aja.
Terus motornya taruh di kontrakan?
Buka puasa pakai mie sama tahu isi.
Ya udah, kalau gitu mak masak mie aja ya.
Nemenin Bang Ojak, Mak, buat belanja Lebaran. Laki lu apa lu yang mau belanja?
Eh, mau diapain?
Tahanin bentar ya.
Udah belum, Bang?
Dari tadi juga udah bisa dilepas.
Ngomong dari tadi.
Ngagetin gua aja lu ah.
Yuk jalan, Bang.
Ntar dulu dah.
Abang ganti baju dulu.
Baju abang keringetan.
Udah gak apa-apa.
Bang, di pasar juga panas lagi, keringetan lagi.
Ngisi TTS lo.
Pertanyaan apa, Bang?
Kamu kan udah punya lapak, Mot.
Tapi kenapa masih ke lampu merah aja?
Saya ke lampu merah buat nyari orang, Kang.
Yang baru turun naik bis, yang baru mau naik bis.
Wah, bagus itu, Mot.
Biar kata punya lapak, tetap harus jemput bola, Kang.
Ada yang beli?
Belum ada sih, Kang.
Jangan sedih, Mot.
Biar punya lapak tetap harus jemput bola, Mot.
Lo aja dah ya.
Lo kalau belanja suka muter-muter, abang males ah.
Namanya orang belanja ya muter-muter, Bang.
Kan ngecek harga biar nggak diketok sama pedagang.
Ya udah lo aja dah, Bang mau narik.
Ya, ntar abang jemput lagi.
Ya udah, abang mau nitip apa?
Celana dalamnya warna apa, Bang?
Lo tau kagak?
Ibu kota Sulawesi Utara.
Nggak tahu, Bang.
Saya belum pernah ke sana.
Ibu kota Sulawesi Utara.
Kok Bang Udin tahu?
Emang Bang Udin pernah ke sana?
Gua lihat di TTS ada 6 kotak.
Huruf depannya M, tengahnya N. Ya Manado.